Serta menimbulkan banyak juga korban jiwa hingga munculnya wacana.
Amandemen konstitusi dan di.
Dikembalikannya GBHN dari alam kubur yang membawa ingatan kita kembali ke era yang lalu. Lalu seperti apakah masa depan demokrasi Indonesia khususnya jelang Pilkada serentak 2020? Apa yang bisa

Dan saya sudah sampaikan keputusan kami.
Dari Partai Gerindra apabila diminta.
Kami siap membantu dan hari ini resmi diminta.
Dan kami sudah sanggupi untuk membantu.
Saya beliau izinkan untuk menyampaikan bahwa saya diminta.
Membantu beliau di bidang pertahanan.
Jadi tadi beliau memberi beberapa pengarahan.
Dan saya akan bekerja sekeras mungkin.
Untuk.
Mencapai.
untuk mencapai sasaran sasaran
Dan harapan-harapan yang ditentukan.
Oleh sebab itu maka BPJP dalam beberapa kali rapatnya.
Membuat keputusan bahwa PKS akan di luar pemerintahan.
Meskipun saat ini Partai Demokrat berada di luar pemerintahan pusat.
Demokrat akan mendukung penuh keputusan dan kebijakan pemerintah.
Yang tepat dan sesuai keinginan rakyat.
Namun, Demokrat akan mengkritisi keputusan dan kebijakan.
Yang kami pandang keliru dengan harapan dapat dilakukan koreksi.
Jangan ditutupin, Bang. Jangan ditutupin.
Gua lihat, jangan ditutupin, jangan ditutupin.
Merdeka!
Negara Pancasila ini sudah final.
Tidak boleh dibicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar dari Pancasila.
Kalau itu ada ormas yang seperti itu ya.
Ya, lalu bagaimana kita menatap landscape politik dan demokrasi Indonesia tahun 2000?
Apakah akan ada cuaca gelap?
Atau justru kita akan masuk ke musim semi demokrasi?
Kita akan berdiskusi mengenai topik topik prinsipil.
Bagi politik demokrasi Indonesia ke belakang dan juga ke depan.
Bersama para narasumber saya malam hari ini ada Ketua DPP PDI Perjuangan.
Bang Komarudin Watubun.
Yang ini kita impor langsung dari Semarang, Jawa Tengah.
ada deputi komunikasi politik atur staff kepresidenan dua ribu lima belas dua ribu sembilan belas
Terima kasih sudah datang.
Yang beberapa waktu lalu partainya baru merefleksikan sikap politiknya di akhir tahun.
Akhirnya kita sudah tahu apa sikap politiknya.
Tapi masih ya ragu-ragu icuk nampaknya.
Ada Wakil Sekjen Partai Demokrat, ada Bang Rahlan Nasidik. Bang Rahlan.
Dan seperti biasa kalau bicara politik.
Dan demokrasi pasti ada Rocky Gerung di ujung sana.
Sudah datang, tidak hanya kita berempat, tapi ada teman-teman dari Presiden University.
Oke, kalau bicara mengenai politik demokrasi Indonesia ke depan 2024.
Tentu kita akan melihat apa yang terjadi di
Adalah tahun penting bagi politik kita karena di sini ada pemilu serentak.
Pemilu presiden dan pemilu legislatif serentak.
pertama kalinya sepanjang sejarah
pertama kalinya sejarah republik indonesia
Ada beberapa hal yang menjadi catatan redaksi CNN Indonesia.
Kita saksikan bersama.
Kau tidak boleh mengabdi kepada segelintir orang.
Apalagi kau bela-bela anting-anting.
Pemimpin itu harus memberikan optimisme kepada rakyatnya.
Jangan malah berbicara pesimis, 2030 bubar.
Kalimat kencang Prabowo Subianto dan Joko Widodo saat bertarung di Pilpres 2019.
Menggambarkan panasnya persaingan menuju kursi penguasa di negeri ini.
Tahun 2019 telah menjadi saksi digelarnya pesta besar di panggung politik Indonesia.
Untuk pertama kalinya dalam sejarah Republik ini,
Pemilihan presiden dan wakil presiden serta anggota legislatif dilaksanakan secara serentak.
Selayaknya sebuah pesta besar, pemilu 2019 juga meninggalkan bertumpuk masalah.
Yang menjadi pekerjaan rumah Republik ini.
Mulai dari melonjaknya biaya penyelenggaraan pemilu.
Yang meningkat hingga 700 miliar rupiah dari 2014.
Hingga gugurnya ratusan petugas penyelenggara pemilu.
Belum lagi kontestasi yang melibatkan politik identitas.
Yang makin melebarkan jurang pemisah di antara warga negara.
Tengok saja komentar Imam Besar Ormas Front Pembela Islam.
Rizik Sihab yang menuding jika telah terjadi kecurangan pada pemilu di Pilpres.
2019. Mereka takut kalau saya pulang, mereka tidak bisa curang dalam pemilu.
Mereka tidak bisa melakukan aneka ragam rekayasa dalam pemilu.
Mereka takut saya ini jadi ancaman untuk kemenangan mereka.
Nah, jadi kita bicara fair saja, jangan kemudian diputar balik, diputar balik.
Dianggap saya yang takut pula.
Carut marut pemilu 2019 pun telah membuka celah.
Bagi munculnya wacana pemilihan langsung presiden lewat MPR.
Ketua MPR RI Bambang Susatyo beralasan,
Cara itu akan menekan secara signifikan biaya pemilu.
Dan mereduksi konflik horizontal akibat perang dukungan politik.
Masalahnya, apakah demokrasi kita harus kembali ke zaman Orde Baru? Republik Indonesia.
Demi politik yang lebih ramah.
Pemilu, sebelum kita menatap tahun politik 2020 yang juga tidak mudah.
Tapi kita harus merefleksikan judul kita pada malam hari ini.
Belajar dari pemilu 2019 ini di klaster pertama pembahasan kita.
Saya mau ke Bung Rocky dulu. Belajar dari pemilu 2000.
Apa yang perlu kita pelajari sebelum kita menatap masa depan?
Yang perlu dipelajari adalah pemburukan integritas itu.
Karena ada duel habis-habisan sepanjang 6.
Bulan tentang politik.
Dan kita mengandaikan bahwa di belakang dual itu yang disebut kompetisi politik.
Ada dua sudut pandang yang bertengkar secara diametral.
Antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi itu.
Orang berharap ujung dari kompetisi itu adalah persahabatan.
Sesama warga negara, tapi bukan persahabatan politik.
Jadi tetap negara baik-baik aja, warga negaranya.
Berakrab-akrab, tetapi elitnya jangan ada yang masuk dalam kekuasaan tuh.
Sekarang yang terjadi justru sebaliknya, elitnya masuk.
Keakraban bernegara tetap rusak.
Jadi sebetulnya itu memerosotkan harapan kita untuk menghasilkan demokrasi yang bermutu.
Dengan segala macam argumentasi demi bangsa, macam-macam itu, tapi poinnya.
Orang tidak melihat atau elit gagal melihat bahwa mengakrabkan warga negara.
Lebih baik daripada mengakrabkan elit di dalam kekuasaan.
Seberapa punya dampak rusak dan seberapa minim dampak positif itu, Bung Rocky?
Rusaknya 112%.
Karena sampai sekarang nggak ada tuh keakrapan.
Tadi semua berita masih memperlihatkan ada bekas dendam yang belum selesai.
Sesama warga negara tetap.
Saling mengintip yang disebut politik identitas.
Dan itu nggak bisa diselesaikan hanya dengan jargon.
Kami Pancasila, NKRI harga mati, Pancasila sudah final.
Nggak bisa selesai karena dia langsung menyatu dengan keadaan sosial ekonomi itu.
Dan bahayanya kalau bara sosial itu dikipas oleh politik identitas.
Yang terjadi adalah kebakaran nasional.
Kita ada di situs.
Sebetulnya sudah ada di pinggir itu.
Mak comblangnya Bang Komar dan kawan-kawan di PD Perjuangan.
Katanya mak comblang elit yang akhirnya bisa berkumpul mesra dalam satu ranjang yang empuk gitu.
Menurut Anda ini kata Bung Roky katanya dampak kerusakannya 112% gitu.
Apakah kita betul belajar dari itu menjadi pembelajaran yang kurang baik?
Ya, saya kira itu satu poin memang harus di.
Karena seperti tadi cuplikan gitu kan pertarungan di tingkat elit.
Akhirnya di bawah ikut terbawa, terpecah di dua bagian.
Tapi ketika elitnya bersatu, di bawah itu tidak bersatu sampai hari ini tuh. Loh.
Jadi memang.
Berarti Anda lihat salah dong, salah langkah antara Ibu Mega yang menginisiasi maksudnya.
Saya kira tidak.
Tentu ada pertimbangan mereka, ada pertimbangan ke negara dan seterusnya.
Tapi saya mau melihat bahwa demokrasi itu memang harus ada posisi check and balances.
Jadi memang pertarungan itu kemudian.
Ada yang setelah pertarungan itu selesai.
Mestinya ada yang tetap ada di posisi luar untuk menjadi.
Seperti kami ya periode lalu dengan Demokrat kan itu PDI Perjuangan.
Itu yang baik.
Tapi tentu pertimbangan elit kita kita tidak tahu lebih dalam atas nama negara kita tidak tahu. Itu tapi.
Jadi Anda juga kecewa ya, ini inisiasi elit Anda.
Bukan itu satu-satunya.
Kemarin memang kalau disampaikan mau dievaluasi, banyak hal yang perlu dievaluasi.
Baik pembelahan di rakyat.
Politik identitas maupun masalah money politik.
Kemudian banyak petugas yang korban dalam pelaksanaan pemilu kemarin.
Dan juga pengesahan undang-undang yang mepet waktunya akhirnya dipaksa.
Mereka kerja ada yang paksa.
Itu juga menjadi penyebab sebenarnya.
Bung Rahlan, catatan Anda.
Belajar dari pemilu 2000.
Tadi rangkul merangkul elit itu dampaknya buruk sekali.
Kalau Bang Komar lebih menitik beratkan proses persiapan pemilunya yang akhirnya makan banyak korban.
Ya, saya kira memang di samping soal politik identitas itu.
Saya kira ke depan ini kalau kita berusaha untuk memperbaiki terus situasi pemilu.
Saya kira memang harus kembalilah dipisah saja itu yang namanya pemilu legislatif dengan pemilu presiden gitu.
Kalau dipertahankan ya nggak boleh ada threshold.
Ini kan aneh gitu. Ini ada pemilu serentak tapi menetapkan satu presidential threshold.
Karena mustahil menetapkan threshold dalam satu pemilu serentak, ya diambil dari belakang kemudian gitu kan.
Itu bukti kemustahilannya sebetulnya.
Nah, saya kira yang mendesak di depan itu agar pemilunya bisa fair begitu.
Adalah dipisah saja udah kembali antara legislatif dengan.
Presiden. Jadi kalaupun ada threshold.
Artinya yang didapatkan dari pemilu di 2004 itu nanti gitu.
Legislatif dulu, setelah ketahuan berapa partai mana dapat berapa, baru kemudian bicara tentang pemilu presiden. Kalau
Kalau saya kira itu yang.
Dalam perspektif Rocky tadi ketika dampak kerusakannya selain hal teknis yang kita akui bersama.
Berangkulan mesranya dua kelompok yang bertarung yang kemudian bersatu dalam satu payung ranjang.
Yang empuk, Anda lihat itu cukup merusak nggak seperti Rocky menjadi concern Rocky?
Ya nggak ada, tidak ada oposisi kan jadinya kan.
Gitu. Memang ada pembenaran-pembenaran bahwa.
Apa namanya, dalam kultur Pancasila ini katanya nggak ada oposisi.
Iya, memang nggak perlu gembar-gembor oposisi, tapi fungsi kritik itu kan fungsi mengawasi, fungsi mengontrol itu kan tetap ada begitu.
Kita ngomong Pak Prabowo, kita nggak bergabung di itu kan.
Pak Prabowo kan memang dari awal kan memang bagian apa namanya.
Adalah kontestan gitu dan dia adalah rival dari Pak Jokowi.
Memang orang berharap kemudian dengan semua kegarangannya, dengan semua retorikanya.
Dia akan kukuh berada di luar gitu, menjadi pengontrol begitu.
Apalagi kan pendukungnya begitu mengikuti dengan hati begitu.
Justru memilih untuk bergabung di dalam kekuasaan.
Kemudian dia meninggalkan jejak yang menurut saya terlalu dalam gitu.
Di dalam sanubari para pendukungnya gitu.
Yang membuat kemudian seperti Rocky bilang tadi, keakraban berwarga negara itu nggak terjadi gitu.
Jadi marahnya marah sama situasi, marah sama teman.
Apakah karena itulah Demokrat memilih untuk tidak bergabung atau memang?
Tidak dilirik atau gimana, Bang Rahlan?
Kalau Demokrat tidak pernah minta ya.
Dari awal sebetulnya Pak Jokowi yang berulang-ulang mendekati kami.
Meminta kami bergabung sejak setelah pilkada 2017 begitu.
Pak Jokowi yang minta berkali-kali.
Dan kita mengatakan tidak mungkinlah kita nggak berkeringat masa kita masuk ke dalam gitu.
Ini diulang sampai kemarin, ya kan.
Kalau kemudian tidak jadi.
Saya kira silakan tanya pada Pak Jokowi gitu ya.
Karena asuransi apa garansi dari Pak Jokowi.
Telah dinyatakan bahwa karena beliau ini.
Telah terpilih untuk kedua kali.
Tidak ada periode selanjutnya untuk dia gitu.
Maka dia tidak punya ketergantungan terhadap partai-partai.
Dan dia mau jadi presiden yang baik, yang otonom saja gitu.
Silahkan dinilai sendiri faktanya apakah seperti itu atau tidak.
Oke, terima kasih Bang Rahlan.
Concernnya Rocky mengenai elit yang berangkulan, Bang.
Bang Komar tadi mengatakan undang undang pemilu.
Yang berakibat fatal bagi kualitas demokrasi?
Ya, saya akan kasih perspektif yang lain ya.
Rocky aja saya nilai masih meratapi.
Dia masih meratapi proses demokrasi.
Yang sebetulnya secara konsensus sudah diterima.
Yaitu prosedural demokrasi.
Nah, apa yang kemudian tadi menjadi catatan dan sebagainya.
Ya, itulah konsekuensi dari prosedural demokrasi.
Pak Prabowo bisa kemudian menjadi dari seteru menjadi kemudian.
Anggota kabinet dan sebagainya.
Itu bisa terjadi.
Ini di luar apa sih presiden melakukan itu misalnya.
Tapi saya nggak ingin masuk ke situ.
Tapi inilah prosedur demokrasi.
Makanya tadi ruang keakraban itu harusnya.
Nah, itu apa?
Ruang demokrasinya, ruang publiknya harus diperlebar.
Pak Jokowi mampu merangsang nggak ruang keakraban itu semakin lebar, semakin lebar, semakin lama, Mas?
Maksudnya adalah begini.
Dalam konteks hari ini misalnya.
Dalam konteks hari ini tantangan demokrasi.
Itu tidak melulu berasal dari negara.
nah kalau yang menggunakan perspektif order baru anti order baru misalnya
Yang menggunakan perspektif Orde Baru, anti Orde Baru misalnya.
Itu selalu mengatakan bahwa ada instrumen aparatus negara yang bermain untuk merusak demokrasi.
Nah, sekarang ini hampir masyarakat juga terlibat di situ.
Adanya ujaran kebencian, adanya politik identitas, dan sebagainya.
Nah, ini yang kemudian juga memperkeruh.
Oleh karena itu sebenarnya ruang demokrasi ini juga diperlebar.
Itu tanggung jawab menurut saya kita bersama.
Iya, kan begini ya.
Yang saya mau uji adalah dalil presiden dan partai pemerintah bahwa setelah elit berdamai.
Maka seluruh distingsi dan problem sosial para pendukung juga selesai.
Ternyata tidak selesai kan.
Artinya mesti dibuktikan terbalik bahwa memang publik itu menghendaki tidak adanya koalisi.
Jadi bagi publik biasa aja nggak ada koalisi.
Ngapain pemerintah genit ngajak ngajak oposisi masuk?
Kan itu pesan publik kan.
Jadi sebetulnya biasa banget.
Kalau nggak masuk pun nggak diundang justru lebih baik itu.
Jadi bangsa ini tidak akan retak kalau oposisi diambil oleh penguasa atau ada di masyarakat.
Bangsa ini memilih untuk ada oposisi.

Jangan anggap kalau ada oposisi lalu retak.
Itu cuma keahlian politik aja kan untuk memasyarakatkan program segala macam.
Maksudnya begini, Bung. Tadi.
Kalau masih mengharapkan elit untuk menjadi oposisi.
Ya saya ngerti, tapi saya mau batalkan semacam adagium bahwa kalau Prabowo masuk.
Maka di bawah itu akan adem.
Kalau nggak adem ya berdoa. Faktanya.
Adem nggak Mas Eko di bawah? Faktanya adem nggak di bawah?
Ya relatif lah.

Karena apa pun Pak Prabowo ini juga punya mesin politik, punya kemudian pendukung dan sebagainya.
Ini fakta yang nggak bisa kita ingkari gitu loh.
Tapi saya ingin menguji sebenarnya tesis Rocky itu.
Bahwa kita jangan selalu kemudian meratapi dan kemudian juga mengharap dalam konteks politik.
Kadang-kadang sesuatu yang diharapkan aja nggak terjadi.
Nah, oleh karena itu kemudian.
Ya, ide-ide.
Ide-nya ini bisa disebarkan dengan satu mesin.
Mesti dibacanya terbalik nih, Saudara Eko nih.
Voluntarisme citizen itu ada sejak.
Semua orang ingin menghasilkan demokrasi itu.
Itu justru yang dibatalkan oleh persekutuan elit atau persekongkolan elit.
Jadi voluntarisme itu yang dibatalkan oleh kegenitan kekuasaan untuk saling merangkul di situ.
Itu yang terjadi.
Jadi kalau saya rumuskan secara lebih teoritis.
Pak Jokowi itu dihasilkan oleh demokrasi.
Bukan menghasilkan demokrasi.
Sekarang kan Anda ingin agar supaya Jokowi nanti akan menghasilkan demokrasi.
Enggak, Jokowi itu dihasilkan oleh sistem yang udah demokrasi.
Adanya koalisi itu justru membatalkan demokrasi.
Jadi kita pertanyaannya adalah mengapa di era Pak Jokowi etika berdemokrasi justru turun?
Kita akan lanjutkan. Yang mesti dibahas.
Kita akan lanjutkan pembahasan.
Termasuk ada satu racun demokrasi yang berbahaya seperti yang diungkapkan oleh Presiden ke-6 SBY dalam pidato refleksi akhir tahun ini adalah politik identitas.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Oke, kita coba sudah di segmen pertama kita coba menganamnesa apa sih problem-problem dan pembelajaran-pembelajaran penting yang kita bisa dapat dari pemilu 2019 termasuk pemilihan presiden yang juga sangat ketat.
Tapi kemarin dalam pidato refleksi akhir tahunnya Presiden ke-6 SBY mengatakan salah satu, ini bahasa saya saja, racun demokrasi yang semakin berbahaya adalah politik identitas.
Kita dengarkan dulu pidato dari Presiden ke-6.
Yang buruk, pertama kali dalam sejarah, pemilu kita diwarnai oleh politik identitas yang melebihi takarannya.
Juga pertama kali terjadi banyak korban jiwa, baik karena kekerasan maupun bukan.
Racunnya itu kah, Bung Rahlan, sehingga Pak SBY begitu concern dengan politik identitas?
Digarisbawahi ya, politik identitas yang.
Melebihi takaran gitu.
Saya mau cerita.
Waktu John F. Kennedy maju di Amerika, maju jadi calon presiden, ada seorang tokoh Protestan yang juga tokoh gerakan sipil di Amerika yang menentang dia habis-habisan.
Dia bilang kepada Kennedy, kesetiaanmu bukan pada United States, tapi kepada Vatikan, dia bilang begitu.
Karena itu dia tolak waktu itu.
Justru Robert F. Kennedy, adiknya, melakukan lobby dan segala macam, membantu ketika Martin Luther King ditangkap segala macam karena gerakan sipil itu.
Justru kemudian suami istri Martin Luther King ini menjadi penyokong John F. Kennedy yang paling kuat begitu.
Saya mau tekankan, yang namanya politik identitas sepanjang masih ada perbedaan di dalam satu masyarakat itu pasti ada.
Tetapi seorang politisi, seorang negarawan.
Nggak bisa dong menyalah-nyalahkan itu.
Yang harus dilakukan adalah dia harus kelola hal itu ya untuk kemudian apa namanya mengatasinya.
Seperti John F. Kennedy begitu.
Apa yang bisa dikelola Pak SBY selama 10 tahun dan tidak bisa dikelola Pak Jokowi sehingga akhirnya
Silakan publik yang menilai.
Tetapi saya kira bisa ditegaskan bahwa kalau sepanjang tuduhannya adalah mengenai masa ormas Islam yang galak-galak, tidak pernah ada krisis politik.
Ketika misalnya Habib Rizieq ditangkap atau ditahan dua kali ditahan waktu itu gitu.
Karena selama itu dia seluruh prosesnya legitimate secara due process of law begitu.
Saya nggak tahu apa yang terjadi belakangan ini ya.
Tetapi kemudian seolah-olah ada satu kampanye yang seolah-olah gitu, seolah-olah atau menyamaratakan.
Seolah olah yang galak-galak itu adalah.
Potret dari orang Islam di Indonesia begitu.
Itu hampir begitu.
Makanya ada sebutan Pancasila, saya Pancasilais, Anda bukan gitu.
Kalau bukan itu artinya bahwa Anda radikal dan itu Islam gitu.
Jadi itu politik identitas itu yang di.
Ketidakcanggihan di dalam mengelola itulah yang menurut saya.
Yang menjadi concern Pak SBY.
Bukan yang menjadi problem mengapa.
Ini pendapat saya, bukan pendapat Pak SBY.
Ketidakcanggihan dalam mengelola.
Persoalan itulah yang menurut saya menyebabkan situasi ini jadi terasa ganjil gitu.
Dan tidak pernah sebelumnya selama reformasi kita menghadapi situasi yang seperti ini.
Bang Komarudin, negara justru merangsang politik identitas yang tadinya hidup damai di bawah selimut.
Akhirnya dia berontak di melepas selimutnya dan muncul ke depan publik.
Oh, tunggu dulu.
Itu kan membutuhkan sebuah riset yang bisa mengungkapkan apa yang Anda katakan. Tapi
Kata Bung Rahlan itu.
Ya, tapi kita juga tidak tutup mata bahwa 10 tahun, jangan sampai 10 tahun kepemimpinan Pak SBY itu juga banyak menyimpan masalah yang kemudian sekarang meledak. Ya.
Ini juga harus di atas nama demokrasi dan semua dibiarkan.
Padahal kita hidup dalam sebuah negara dengan ideologi yang jelas dan kita harus dituntun oleh ideologi itu.
Yang sebut Pancasila itu.
Makanya sekarang kan seperti kita belajar kembali itu.
Demokrasi, baik kepada elit maupun kepada anak-anak sekolah.
Tapi Bung Watubun, kalau Anda bilang dibiarkan itu artinya kemajemukan ini tidak dijaga dengan alat alat kekerasan negara.
Memang SBY bukan orang yang mempergunakan alat kekerasan negara untuk menindas kemajemukan.
Atau untuk menyelesaikan masalah kemajemukan.
Sebentar, undang-undang yang memberi kewenangan untuk membubarkan HTI sudah ada.
per jam sembilan hari
Pak SBY.
Tetapi teman-teman di pemerintah ini tidak sabar dengan demokrasi.
Tidak punya kecanggihan dalam menghadapi masalah itu.
Sehingga kemudian jalan keluarnya adalah bubarkan.
dan itu meraksakan politik identitas sebagai meningkat
Membuat itu semakin keras.
Sekarang ini untuk pertama kalinya setelah reformasi.
Menteri Kehakiman itu bisa mengeluarkan surat untuk membubarkan apa namanya ormas.
Padahal yang namanya hak kebebasan berpendapat, berserikat itu adalah hal kita perjuangkan.
Pada masa reformasi.
Bung Omar, silakan lanjutkan.
Ya, untuk karena itu kalau kita melihat persoalan kan sudah semakin.
bukan anda tadi kan mengatakan dibiarkan
Masalah sudah semakin mengancam, justru itu tindakan pemerintah.
Seperti itu mencari mencari.
Pembenaran gitu. Biar kasih kesempatan.
Bang Komar untuk menjelaskan.
Kasih kesempatan saya bicara dulu.
Tadi saya kasih kesempatan Anda bicara.
Katanya boleh saling menempa ini.
Saya kira ini soal sudut pandang ya.
Pak Budi dengan saya tentu berbeda.
Tapi kita juga tidak bisa menutup mati.
Mata sekali lagi bahwa saya lihat ada beberapa hal yang memang di zaman Pak SBY itu mungkin terlalu terbuka atas nama demokrasi.
Akhirnya tidak bisa membatasi hal-hal mana yang perlu dan mana yang tidak perlu dalam demokrasi, dalam bernegara.
Dan sekarang itu yang meledak.
Itu saya lihat begitu.
Jadi Pak Jokowi cuci piring atas apa yang dibiarkan oleh Pak SBY.
Jadi itu yang sekarang Pak Jokowi harus cuci piring.
Resep resepnya Pak Jokowi sudah cukup tepatkah dalam mengatasi ini?
Bung Komar? Ya, kita lima.
Masih 5 tahun kan? Masih 5 tahun.
Oke, saya mau ke Rocky dulu, Rocky.
Gini ya, politik identitas itu laten di dalam sejarah atau dalam antropologi kita tuh.
Jadi nggak ada soal politik identitas.
Yang jadi soal adalah ketidakmampuan pemerintah untuk mengedarkan citizenship.
Jadi kalau rakyat tumbuh di dalam identitas, ya biasa aja kan.
Selama ada yang disebut cross cutting loyalties, istilah overlapping consensus.
Jadi pemerintah tugasnya adalah menciptakan ruang di mana terjadi percakapan antara warga negara.
Supaya overlapping konsensus itu tidak membuat ketegangan ideologi tumbuh secara vertikal.
Jadi ada percakapan horizontal.
Itu yang nggak dilakukan oleh pemerintah. Oke.
Jadi benar bahwa pemerintah karena malas melakukan cross cutting loyalties, dia langsung pakai hukum aja tuh.
Hukum bilang begini, larang, bubar.
Itu pendekatan opresif justru.
Kalau pemerintahnya cerdas, dia bisa layani perbedaan itu untuk menghasilkan ulang keakraban-keakraban primer yang pernah kita punya.
Kalau kankernya sudah stadium 4.
Kalau kata Bung Komar, kalau kankernya sudah stadium 4 karena Pak SBY membiarkan yang lama, apakah nggak perlu pakai hukum yang lebih keras gitu, Bung Rocky?

Kalau SBY yang memulai.

Itu kan 1004 terjadi di era Pak Jokowi kan. Dulu dia laten aja tuh, ya.
Cancer ada, tapi dia tidak metastasis. Dia bahkan melakukan bunuh diri itu pelan-pelan.
Sel kanker itu punya kemampuan bunuh diri. Karena supaya yang dia nggak mengganggu yang lain tuh.
Apoptosis namanya dalam ilmu kedokteran. Apoptosis itu terjadi perlahan-lahan sehingga
Demokrasi kita tumbuh. Sekarang dia metastasis di era Pak Jokowi. Itu problem saya. Kenapa?
Karena kemampuan untuk menghasilkan kesetaraan di dalam cara memandang persoalan tidak.
Inward looking untuk mengatakan kami Pancasila, memilih diksi aja itu udah menimbulkan.
Pengklasifikasian kami Pancasila. You bukan. Berarti saudara bukan. Kalian radikal, berarti kami bukan tuh.
Jadi cara mengemas public opinion itu juga keliru. Mungkin nggak dimaksud Pak S.
Tapi lingkaran di sekitarnya kok nggak bisa brief dengan narasi yang beradab sedikit itu.
Itu merangsang kemarahan orang, merangsang politik identitas semakin mengental.
Ya karena dianggap ini kok diskriminatif.
Bang Omar sebelum ke Mas Eko, gimana menanggapinya?
Ya, itu pernyataan Bung Rocky ya, begitu ya, kita hargai itu. Tapi teman-teman yang berseberangan ini kan ideologinya jelas.
Tidak mengakui Pancasila, tidak mengakui Undang-Undang Dasar 45, ya tindakan pemerintah juga harus tegas.
Kecuali mereka, kalau mereka merasa, oh kami bagian dari Pancasila, silakan bergabung, tidak ada masalah.
Pernyataan bahwa mereka nggak Pancasila ya. Coba saya uji.
coba saya uji sebentar
Tinggal bergabung kan? Tidak, kalau merasa dia bagian dari Pancasila, oke kita bergabung memperkuat gagasan pemerintah tentang saya adalah Pancasila.
Tapi ini mereka jelas-jelas ideologinya berbeda kok.
Negara ini punya alat yang cukup.
Laporan intelijen semua lengkap dengan tindakan mereka yang sudah dianggap mengancam, makanya tindakan pemerintah seperti itu.
Dan ini tepat menurut anda?
Ya tepat, itu tepat.
Coba kasih saya keterangan, kenapa pemimpin tertinggi BPIP harus Ibu Megawati? Apa dasarnya coba? Kenapa nggak Habib Rizieq misalnya?
Nah, itu persoalannya.
karena habib rizieq setia ini kan sikap menentang pancasila
Jadi kan sikap menentang Pancasila itu jelas.
Wajar kalau dikasih Megawati, karena Megawati sampai hari ini tetap konsisten membicarakan soal Pancasila. Oke. Oke.
Jadi yang dianggap konsisten membicarakan Pancasila cuma Ibu Megawati.
Karena cuma itu yang ada di daftar Pak Jokowi.
Karena Megawati adalah anaknya Bung Karno tuh.
Kan cuma itu pikiran publik kan.
Itu yang saya bilang tadi, tidak dibuka overlapping konsensus.
Jadi politik
Pandangan Pak Rocky.
Tapi Pak Rocky harus tahu bahwa riset di Indonesia, partai yang tetap konsisten bicara Pancasila adalah PDI Perjuangan.
Di sana adalah Megawati karena pemimpinnya adalah Ya kan.
Itu yang lain artinya tidak.

Riset itu mau mengatakan cuma Megawati yang konsisten, yang lain tidak konsisten.
Karena itu yang lain anti atau non Pancasilais kan. Kan itu kesan buruk kan.
Jadi bukan begitu humas politik. Oke.
Cara merawat politik bukan hanya kami.
Itu yang saya bilang, ego itu menimbulkan ego tandingan kan akhirnya.
Tidak apa-apa, ego tandingan dalam perdebatan Pancasila oke, tidak masalah.
Tapi ego tandingan dengan ideologi yang berbeda, yang jelas kita beda dan itu harus kita
Kita akan bahas itu mengenai indeks kebebasan, bagaimana negara merawat indeks kebebasan dan civil liberty usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Ini nggak adilnya.
Memang buah simalakama antara kita mengatasi politik identitas sama pemerintah harus merawat demokrasi dan kebebasan ini agak susah kita menyandingkan dan memilah-milihnya.
Tapi teman teman mahasiswa ada yang masih punya keresahan kayaknya. Ada yang mau tanya? Silakan.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya Zaki dari Presiden University.
Tadi sempat banyak dibahas tentang politik identitas.
Menurut saya politik identitas itu memang baik.
Hal yang sangat baik. Namun yang sangat diresahkan oleh saya dan mungkin orang-orang di bawah masyarakat bahwa yang berbeda itu bukan politikal identitas.
Saya dengan teman saya, kita saling sebut walaupun kita beda agama, beda ras.
Tetapi yang sangat disayangkan bahwa adalah perbedaan.
Hukum, di mana.

Selalu saja Islam yang disalahkan, dan ada juga beberapa anggota parpol yang bahkan dari parpol yang sangat nasionalis dan Pancasilais.
Dia mengaku bahwa dia bangga menjadi salah satu anak dari partai yang dilarang di Indonesia.
Mengapa hal itu bisa terjadi dan dibiarkan?
Mengapa selalu Islam yang cingkrang yang disalahkan menjadi teroris? Terima kasih.
Oke, thank you teman-teman. Ini concern di bawah dulu. Saya mau ke Mas Eko deh.
Jawab deh, Anda kan 5 tahun jadi deputi komunikasi politik di kantor.
Presiden ini makanan Anda nih harusnya.
Iya, karena.
Betulkah Islam yang disalahkan? Betulkah hukum tidak adil hanya untuk oposisi? Betulkah pemerintah hanya tajam kepada orang-orang yang galak saja seperti Bung Rahlan dan
Rocky. Tidak, jadi begini. Dalam sistem demokrasi ya, dalam kebebasan berpendapat ini.
Nah, itu memang sering kali terjadi juga.
Bahwa ada unsur unsur yang kemudian tidak bisa menerima.
Saya ambil contoh ya, Saudara Rocky.
Ketika misalnya ada perdebatan yang saya lihat, ya, kemudian tidak bisa menerima ide saudara Rocky, kemudian mengambil jalur hukum.
Meskipun kita tahu bahwa itu sebetulnya wilayah yang sebenarnya sudah tidak.
Wilayah perdebatan.
Nah, artinya apa? Itulah yang saya katakan.
Bahwa ruang di masyarakat dalam koridor demokrasi ini pun di tengah kebebasan pendapat itu pun ada orang per orang, golongan yang kemudian juga nggak bisa menerima gitu.
Nah, inilah yang menjadi sekarang ini tanggung jawab negara.
Nah, negara menurut saya dalam konteks misalnya Rocky itu sudah benar.
Sebagai polisi sebagai instrumen.
Negara, dia tidak menerima.
Nah, ini saya harapkan juga Rocky di setiap kesempatan tidak mengkapitalisasi kesalahannya untuk bahwa ini negara.
Tapi justru negara dalam konteks itu dia melakukan tugasnya dengan baik.
Saya kira itu.
Soal kasus saya yang dimaksud dilaporkan ke polisi itu.
Ya memang yang ngaco itu melaporkan sesuatu yang nggak ada delik kan.
Jadi bukan karena negara berbaik hati, memang negara tahu bahwa itu bukan delik.
Ya dengan sendirinya mau negara intervensi ke intervensi, itu pasti sistemnya bilang itu tertolak oleh sistem pasti itu.
Karena nggak ada algoritmanya tuh orang berbeda pendapat dijadikan delik kan.
Itu soalnya.
Enggak, yang saya maksudkan adalah sebetulnya bahwa dalam sistem demokrasi bebas.
dalam sistem demokrasi kebebasan ini
Memang ada kelompok, ada orang per orang yang kadang nggak bisa menerima pendapat.
Itu yang poin.
Itu salah negara apa salah orang tuh?
Tapi kemudian dalam konteks negara tadi, bahwa negara tidak menggunakan instrumen itu.
Dan polisi sudah menggunakan tafsir hukumnya sudah benar gitu loh.
Bang Rahlan, Anda yang 5 tahun ada di luar merasa negara adil gitu. Ini saya kira yang harus di
Saya malas ngomongin soal mengadu mengadu itulah, itu urusan.
Ya itu urusan pidana lah.
Silahkan orang, lagi pula itu kasusnya kan gak jadi gara-gara gak dapat surat kuasa dari Pak Jokowi.
Jadi nggak sesederhana itu gitu.
Jadi deliknya sendiri nggak dipenuhi gitu.
Bukan itu yang saya mau.
Ya, artinya Pak Jokowi sadar betul bahwa ini bukan wilayah.
Ya kan, nggak dapat tadi kan?
Bukan soal Pak Jokowi, memang hukumnya begitu.
Polisi memang mengerti hukum.
Yang melapor yang nggak mengerti.
yang mengerti hukum kan
Poin saya begini deh.
Kalau kita berbicara mengenai kebebasan, saya kira memang sulit dibantah bahwa berdasarkan pernyataan-pernyataan para akademisi.
Ya, kita ambillah biar netral gitu ya.
Rocky berpihak kepada kebebasan kalau Rocky kan gitu.
Itu tidak netral ya?
Itu nilai betul.
Para akademisi mengatakan bahwa memang Indonesia ini, dan saya sudah katakan berkali-kali sejak mungkin 2018 barangkali mengutip apa pendapat para akademisi.
Indonesia ini sekarang berubah menjadi negara yang disebut sebagai illiberal demokrasi.
Artinya demokrasi yang ditandai oleh adanya pemilu.
Tetapi tidak dengan jaminan terhadap.
Hak hak sipil gitu loh, terhadap hak politik.
Itu udah penilaian.
Penilaian banyak orang.
Dan kalau kita dengarkan dari pernyataan-pernyataan kawan-kawan di pemerintahan sekarang ini.
Memang saya kira ada semacam ketidakpercayaan, ada semacam ketidaksabaran gitu terhadap kebebasan gitu.
Misalnya apa? Coba kasih contoh yang paling konkret.
tadi dikatakan kan pak komar dua tubur misalnya

Sudah melanggar Pancasila, ya digebuk aja gitu.
Tapi digebuk itu pun harus tunduk kepada apa yang disebut sebagai perlindungan hak-hak sipil.
Sekedar digebuk itu pasti tidak lewat proses hukum.
Proses semua kan lewat proses.
Tapi kan nggak diproses hukum pembubaran HTI.
Ya kan, hanya ada secari kertas keluarkan oleh Menteri Hukum dan HAM untuk membubarkan itu semua.
Jadi gak pakai.
Kalau mau misalnya negara datang dong.
Oh kamu, Eko tadi bilang harus ada alarm gitu.
Ada pelanggaran ini segala macam. Datang dong dengan bukti.
Di pengadilan. Jaksa mengatakan.
You organisasi yang melanggar Pancasila karena ini segala macam.
Di pengadilan, hakim lah yang harus putuskan.
Itu kesepakatan kita di dalam berdemokrasi.
Sebentar, sebentar. Saya selesaikan dulu.
Nah, yang saya mau bilang adalah memang ada ketidaksabaran.
Ada semacam jangan-jangan juga kecurigaan terhadap kebebasan ini.
Ya, tetapi di atas semua itu ada kepentingan mengenai investasi.
Ada kepentingan mengenai bagaimana pertumbuhan ekonomi ini bisa didorong.
Investasi mesti masuk. Karena itu presiden tidak mau diganggu.
Intinya stabilitas jadi.
Itu diperlukan untuk pembangunan ini diperlukan semacam stabilitas politik. Gitu.
Kelola dengan cara-cara yang sebetulnya mirip dengan atau bisa dibilang otoritarian sebetulnya.
Problemnya adalah, nah ini yang membuat kami berbeda sebetulnya.
Mitos bahwa pembangunan itu membutuhkan stabilitas politik yang dikelola secara otoritarian.
Bahwa kita harus memilih apakah ekonomi atau demokrasi.
Apakah kebebasan atau keamanan itu sudah kita patahkan.
Zaman PSBY maksud Anda?
SBY begitu.
Gak penting lah soal Pak SBY-nya.
Saya mau bilang adalah kita berhasil patahkan mitos itu.
Nah, kok sekarang tiba-tiba kita merasa sangat penting nih untuk berbicara mengenai stabilitas politik.
Demi pertumbuhan ekonomi, dengan kata lain, ini sedang bergerak ke belakang.
Bergerak ke belakang.
Pikiran seperti itu adalah pikiran yang khas.
Orde Baru.
Oke, terima kasih.
Sebelum Bang Komar akan menjawab, saya minta data-data soal indeks demokrasi dan kebebasan sipil.
Terutama yang kami rangkum dari berbagai media, boleh ditampilkan atau tidak?
Di manakah dia indeks demokrasi Indonesia naik 0,28, kebebasan sipilnya menurun.
Ini saya bacakan ini dari BPS.
Kepala BPS menyebut angka indeks demokrasi Indonesia per 2018 meningkat sebesar
72,39 poin.
Sementara 2017 indeks demokrasi 72,11 poin.
Nah, Kepala BPS menjelaskan untuk mengukur indeks demokrasi melihat tiga aspek utama.
Kebebasan sipil, hak politik dan lembaga demokrasi.
Untuk aspek kebebasan sipil, BPS mencatat ada penurunan 0,29 poin dari 2017 menjadi 78,46 di tahun 2000.
Termasuk juga hak aspek hak hak politik yang juga menurun.
Mana data berikut?

LSI paling baru juga menyebutkan ketakutan publik berekspresi naik di era Jokowi ini juga menjelaskan bahwa tren kebebasan sipilnya terus menurun.
Kita lihat berikutnya.
Ini angka dari Freedom House beberapa tahun terakhir, 7 tahun terakhir, angkanya terus menurun.
Terutama bicara mengenai indeks kebebasan sipil ya.
Secara umum kebebasan inti demokrasi mengalami kemunduran di Indonesia sejak 7 tahun lalu dan belum terlihat ada tanda-tanda membaik.
Hasil survei ini kan juga kita lihat dari berbagai sisi ya.
Jadi tidak hanya karena tindakan Pak Jokowi, tapi juga pembelahan tadi juga bisa menyebabkan orang kebebasan demokrasi itu dibatasi.
Ada kelompok keras, yang lunak keras berhadapan-hadapan, itu juga bagian dari memperlambatnya.
Jadi tidak semua karena tindakan Pak Jokowi tadi membubarkan.
Soal pembubaran tadi terhadap HTI.

hti dan seterusnya itu kan
Isu global yang mengancam.
Ke Indonesia. Jadi tidak bisa kita.
Bawa ke pengadilan nanti negara.
Bubar baru kita kaget kan nggak bisa.
Begitu. Jadi gebuk dulu baru dia.
Itu harus diambil tindakan cepat.
Kita semua tahu.
Masalah HTI dan segala dengan pergerakan.
Mau kan seperti di Suriah sana.
Baru kita bergerak. Karena ada.
Contoh-contoh di beberapa negara di Timur Tengah.
Yang membuat sampai hari ini masalah.
Menjadi besar. Siapa yang membiarkan selama ini?
Arab Spring itu persoalannya.
Bukan pertama-tama ideologi.
Pak. Tapi ada persoalan.
Berhubungan kehidupan sehari-hari. Gitu. Masalah itu.
Ada hubungan dengan masalah. Yang paling.
Baru deh Bang Komar, kita lihat nih beberapa waktu.
Terakhir termasuk nih menjadi isu awal di tahun depan.
Ketika pemerintah agak ragu-ragu icuk.
Bahasa badmintonnya untuk memberikan.
Izin baru kepada Front Pembela Islam. Anda
Perspektif Anda gimana?
Ini termasuk juga bagian dari kebebasan.
Kita masih mempelajari soal AD.
Anggaran dasar, anggaran rumah tangga mereka.
Di situ dicantumkan jelas kok mereka.
Tidak mengakui Pancasila.
Kalau di zaman Pak SBY dua kali diperpanjang, tiga kali.
Itu menurut Anda salah atau benar?
Itu penilaian publik ya.
Saya tidak menilai itu.
Tapi karena dibiarkan 10 tahun.
Itu yang tadi saya sampaikan sekarang terjadi kan.
Izin itu dalam hukum administrasi.
Artinya dispensasi terhadap keadaan.
Orang buat organisasi.
Mesti minta izin dalam pengertian.
Negara yang bolehkan atau tidak bolehkan.
Kembali pada hukum definisi tadi.
Kebebasan berserikat dilarang di Indonesia.
Saya kira bukan izin istilahnya. Bung Rocky.
Saya terangkan fondamen.
Izin sebagai exception dari yang.
Semua boleh kecuali.
Sekarang terbalik, semua dilarang.
Kecuali diberi izin itu.
Jadi itu logika yang palsu.
Soal isi segala macam itu. Kalau kita
Dalam itu artinya.
Jangan sekedar HTI.
Dilarang kalau pakai teori tadi.
Global, ketakutan global itu.
Di Pulau Seribu kalau mau konsisten gitu kan.
Kenapa nggak konsisten ikut?
Dan ternyata Guantanamo tuh.
Banyak juga yang ngaco kan.
Jadi Anda kalau.
Kalau mau bikin sesuatu analogi.
Soal kebebasan berpendapat.
Kemarin kasusnya, saya.
Kasih kasus yang agak.
Saya bilang begini di ILC.
Tidak paham Pancasila.
Tuh. Orang marah itu.
Kalau saya bilang Pak Jokowi paham Pancasila.
Kenapa orang nggak marah? Padahal dua-duanya.
Statusnya pendapat gitu kan.
Sekarang timbul semacam kesan.
Hanya pendapat yang.
Pro rejim yang disebut.
Terutama mahasiswa saya kasih kuliah dasar.
Konsep logika ya.
Yang penting jangan tersesat. Gini ya.
Supaya nggak tersesat itu.
Kalau di depannya ada dua.
Mau pilih yang A atau B?
Positif atau negatif.
Beban pembuktiannya di saya.
Saya mesti buktikan beliau paham Pancasila.
Membuktikan beliau paham Pancasila.
Maka ada pilihan lah kedua.
Pak Jokowi tidak paham Pancasila.
Bagi saya lebih mudah membuktikan itu.
Karena itu saya pilih itu.
Dua-duanya pendapat, saya memilih yang bisa.
Ya ini tadi.
Saya hanya bebas kalau ada dua pendapat. Jadi dianggap bukan pendapat.
Karena dalam kebebasan berpendapat.
Yang penting argumen Anda bisa Anda buktikan apa enggak.
Bukan cara Anda sopan.
Negara sudah cukup dewasa belum dalam mengelola itu?
Negara itu kekanak-kanakan.
Oke, Bang Komar terakhir sebelum kita.
Nanti ke Mas Eko dan kita break.
Kita ada topik lain.
Bung Rocky logikanya bagus.
Tapi logika yang bagus.
Bagus itu harus ditanam juga di negara.
Yang masyarakatnya juga alam pikirannya juga bagus.
Kalau tidak pikiran bagus untuk dia sendiri.
Bukan untuk publik kan gitu.
Saya lagi investasi pikiran bagus.
Oke, yang terakhir.
Jadi intinya FPI diperbolehkan untuk lanjut atau enggak?
menurut pendapat anda
Pemerintah lagi mempelajari dokumen.
Oke, yang urusan Komarudin Watubun.
Dan juga pdi Perjuangan adalah.
Apakah amandemen konstitusi dan GBHN?
Perlu sekali tahun 2020 kita lihat.
Dalam konstitusi baru kita.
Bahas itu saja dah.
Ada agenda politik besar di tahun 2024.
Yang wacananya sudah ramai beredar.
Kita bicara mengenai amandemen konstitusi.
Dan ingin dikembalikannya GBHN.
Kita lihat dulu beberapa.
Rangkaian pernyataan-pernyataan para elit kita soal ini.
Adanya atau dihadirkan kembali haluan negara.
Karena itu untuk memberikan arah yang lebih jelas.
Pemilihan presiden dan wakil presiden.
Lebih bermanfaat dan lebih baik.
Lebih tinggi kemaslahatannya dikembalikan ke MPR.
Dan PBNU mendorong MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Ini dia hasil kongres kelima PD Perjuangan.
Demi menjamin kesinambungan pembangunan nasional.
Perlu dilakukan amandemen terbatas.
Untuk menetapkan kembali MPR sebagai lembaga tertinggi.
Dengan kewenangan menetapkan GBHN.
Sebagai pedoman penyelenggaraan pemerintahan.
Berikutnya dari Sekjen PD Perjuangan.
PDIP mengusulkan kelanjutan amandemen terbatas konstitusi.
Untuk menetapkan GBHN dan lain sebagainya.
Kita dengarkan juga pernyataan dari Presiden Jokowi yang melihat ide ini.
Saya ini produk dari pemilihan langsung.
Sehingga saat itu waktu ada keinginan untuk amandemen.
Apakah bisa yang namanya amandemen itu hanya dibatasi?
Untuk urusan haluan negara.
Apakah tidak melebar ke mana-mana?
apakah tidak melebar kemana mana
Kenyataannya seperti itu kan.
Jadi lebih baik tidak usah amandemen.
Oke, saya mau ke Mas Eko dulu.
Kenapa presiden tidak setuju ide dari partainya beliau sendiri?
Partainya Bang Komar dan ide dari Ketua MPR.
Dan banyak sekali elit politik yang ingin GBHN dan amandemen konstitusi.
Saya terangkan ya.
Saya terangkan, jadi gini.
Secara filosofis, konstitusi ini adalah kontrak sosial antara warga negara.
Nah, saya kira ini Bung Rocky Rahlan sangat tahu ini soal ini.
Soal kontrak sosial.
Nah, dalam perjalanan bangsa kita.
Kontrak sosial ini dilakukan antar warga untuk merumuskan konstitusi.
Nah, bahkan sebelum kemerdekaan.
Kita tahu bahwa konstitusi kita dirancang sebelum dinyatakan Indonesia merdeka.
Nah, beda dengan di negara-negara lain.
Dalam konstitusi di barat misalnya.
Kontrak sosial itu dilakukan antara penguasa dengan yang dikuasai.
Oke, artinya kenapa presiden
Artinya apa?
Bahwa segala norma yang ada di dalam konstitusi.
Dalam pasal dan sebagainya itu memang mencerminkan aspirasi masyarakat.
Dan dinamika yang berkembang.
Dalam sebuah bangsa.
Oleh karena itu maka yang pertama ya tadi soal.
Tadi dasar filosofisnya.
Presiden saya kira sudah benar.
Karena apa? Presiden melihat bahwa satu, bahwa ini bukan.
Presiden nggak pernah menyatakan dalam visinya untuk mengamandemen konstitusi ya.
Pernah dengar nggak? Nggak pernah kan? Oke.
Visi misi ini ada di dalam partai-partai pendukung pemerintah.
Kalau kemudian masyarakat menginginkan misalnya presiden.
Mempengaruhi dan mengontrol partai partainya.
Itu tindakan otoriter, berarti ingin membawa presiden dalam konteks otoritarian.
Nah, oleh karena itu menurut saya ini memang ada sebuah.
Harusnya ada sebuah komunikasi.
Apa sih yang dimaksudkan ini dan sebagainya, tujuannya apa dan sebagainya.
Dampak jeleknya sudah dipandang oleh presiden?
Enggak, menurut saya ini wilayah partai ini wilayah konstituensi.
Dia akan misalnya menyerap aspirasi dengan masyarakat dan sebagainya.
Dasar filosofinya adalah kontrak sosial.
Bukan antara penguasa dengan masyarakat.
Tapi antara masyarakat yang dirumuskan dalam Konstitusi Undang Undang Dasar 45.
Saya mau tanya ke Bung Komar.
Pdi Perjuangan kenapa begitu getol ingin amandemen konstitusi dan kembalikan GBHN?
Sementara presiden menganggap itu sesuatu yang kayaknya kurang pas untuk zaman sekarang.
Ya, itu pasti masih bisa diperdebatkan ya, yang juga disampaikan Bung Eko tadi.
Jadi memang itu dari awal kita mengusulkan ya.
Kita mengusulkan supaya adanya amandemen.
Karena kita lihat kita harus punya garis besar untuk mengarahkan pembangunan nasional itu ke depan dalam jangka waktu yang panjang.
Nah, dulu zaman Pak Harto, Bung Karno itu disebut pembangunan semesta berencana.
Kemudian Pak Harto juga ada pembangunan jangka menengah, jangka pendek.
Jangka menengah dan jangka panjang.
Itu yang kita mau mengusulkan itu.
Dan juga didiskusikan di beberapa forum termasuk di MPR.
Termasuk di Rakernas kita, Kongres kita juga menyampaikan itu.
Nah, itu kemudian lalu disampaikan.
Tapi dalam perjalanan dibonceng dengan.
Itu yang disebut dengan amandemen terbatas.
Batas itu disepakati untuk dilakukan amandemen.
Tapi bagi PDI Perjuangan yang paling penting GBHN hidup kembali. Itu GBHN saja.
Apa pentingnya untuk bangsa kita GBHN ke depan?
Ya itu supaya ada garis pembangunan bangsa ini ke depan itu harus direncanakan dengan dasar yang jelas.
Kalau tidak ada?
Kalau tidak ada apa akibatnya, Bang?
Ya kayak seperti sekarang ini, pembangunan yang kita jalani saat ini kan.
Oke, oke, Bung Rocky gimana melihatnya?
Ya artinya nggak akan ada pemilihan presiden.
Jadi ngapain dua presiden berdebat di depan CNN mahasiswa?
Visinya A, yang lawannya B, tapi keputusannya adalah C nanti.
Kan ada kompetisi, artinya ada kompetisi ide.
Jadi GBHN kita adalah apa yang ada di kepala si presiden.
Itu fairnya begitu.
Yang dipilih secara langsung.
Kan dipilih langsung presiden.
Kesinambungan kelanjutan pembangunan dan lain hal sebagainya yang dikatakan Bang Komar tadi.
Itu bukan menjadi konsideran.
Bagus, tapi presidennya mesti diberitahu.
Sebab kita udah buatkan programnya.
Kan begitu kan pesannya kan.
Jadi akan bohong-bohongan debatnya.
Nggak, Bung Rahlan, Anda lihat penting nggak GBHN itu kemudian dimunculkan lagi?
Kan memang harus dibuka kerana amandemen.
Kita kembali ke basic deh.
Ini kan pemerintahan yang masih menjalankan sistem presidensialisme, bukan?
Coba dibuka apa sih?
Definisi presidensialisme itu pemerintahan yang dipilih oleh presiden yang dipilih.
Yang dipimpin oleh presiden yang dipilih secara langsung.
Ilmu politik dasar betul gitu.
Kalau tiba-tiba Anda mau mengatakan bahwa ada lembaga tertinggi negara namanya MPR gitu di atas DPR.
Yang menentukan presiden bisa berbuat apa.
Bahkan menilai si presiden ini sesuai dengan atau tidak, padahal yang dipilih oleh rakyat ya presidennya gitu.
Jadi kita kembali ke basic deh.
Artinya jangan terlalu banyak kita bicara mengenai hal-hal ini itu, memberikan justifikasi ini itu.
Lalu kemudian kita juga jadi kehilangan arah sendiri di dalam perdebatan itu karena kita melupakan definisi yang basic seperti itu.
Jadi ide amandemen konstitusi menjadikan MPR lembaga tertinggi termasuk menghidupkan kembali GBHN.
amandemen itu gak soal
soalnya adalah amandemennya itu mau bikin gbhn dan menjadikan mpr sebagai lembaga tertinggi
apa tertinggi gitu
Soalnya adalah amandemennya itu mau bikin GBHN dan menjadikan MPR sebagai lembaga tertinggi gitu.
Ya kan? Itu menurut saya problemnya gitu.
Oke, problem itu akan kita bahas.
Udah kalau cuma GBHN kan bisa lewat undang-undang aja, nggak perlu amandemen gitu.
Nah, tetapi kalau kemudian GBHN ini ya logikanya harus diproduksi oleh MPR dan MPR itu menjadi lembaga tertinggi.
Nah, tapi persoalannya kalau itu dilakukan, menurut saya itu pintu masuk kemudian untuk pemilihan presiden oleh MPR.
Itu ketakutan depan mata ya? Bukan.
Bukan ketakutan di depan mata.
Anda dipilih oleh rakyat, tapi kemudian Anda bisa diberhentikan oleh satu lembaga tertinggi namanya MPR.
Hanya berdasarkan penilaian bahwa Anda tidak menjalankan GBHN.
Oke, bagaimana PDI Perjuangan menjawab ketakutan-ketakutan dan ancaman itu kita akan.
Saya mau ingatkan juga ya.
Coba dibuka sejarah lah ya.
Ide GBHN tentang pembangunan semesta berencana itu diadopsi dari Partai Komunis Cina.
Itu dulu dibawa kepada Soekarno.
Soekarno mengatakan meneruskan itu.
Jangan lupa Partai Komunis, kalau saya bilang Partai Komunis Cina itu artinya apa?
Ya memang state party, partai negara.
Nggak ada pertanyaan lain.
Pdip memang mau jadi begitu apa bagaimana?
Oke, kita akan kasih kesempatan Bang Komar jawab, tapi kita harus break dulu.
kami akan segera kembali
Bang Komar, idenya semenakutkan itu, menentang presidensialisme itu khas sekali partai komunis gitu misalnya.
You name it lah, macam-macam.
Ya, negara itu punya prinsip kita, negara itu harus punya haluan yang jelas.
Jadi saya juga tidak setuju itu dituduh kita ini menjiplak komunis, itu nggak benar juga. Loh, itu.
Itu sejarah, Bung.
Ya silakan boleh saja.
Tapi kami lihat dalam perspektif Indonesia yang besar ini.
Saya tidak setuju Anda samakan PDI Perjuangan dengan komunis, itu nggak benar itu.
Bukan partai komunis, partai tunggal.
Jadi gak ada multi partai gitu.
Itu tadi bilang PDIP mau seperti komunis itu Anda bisa buat masalah itu.
Artinya itu kan bertanya.
Kalau memang menetapkan ada satu lembaga negara bisa dengan GBHN tertinggi.
Itu kan diadopsi atau hanya bisa berlangsung di dalam satu keadaan di mana tidak multi partai.
Ada partai negara, partai satu aja seperti.
Jadinya kan nggak bisa dong.
Kita menetapkan GBHN bukan berarti kita mengingkari partai lain.
Tapi dengan GBHN dicantumkan dalam konstitusi, maka pergantian presiden juga tetap melaksanakan itu secara berkesinambungan.
Itu tujuan yang mau dimasukkan ke GBHN.
Amandemen Undang Dasar itu.
Kemudian ada kepentingan mau menaikkan MPR menjadi lembaga tertinggi.
Kembali lagi ke
Pemilihan presiden zaman lalu itu kan bukan idenya PDI Perjuangan.
Kita membatasi hanya sebatas itu.
Tapi MPR apa dalam hasil kongres tadi katanya MPR kembali lagi ke lembaga tertinggi dan menetapkan GBHN gitu bang.
Itu kepentingannya untuk amandemen Undang-Undang Dasar.
Bukan untuk nanti presiden dipilih dan diberhentikan.
Saya gini loh Bung Komarudin.
Kalau ada satu lembaga tertinggi negara ya yang bisa menetapkan hal-hal yang harus dilakukan oleh presiden.
Itu apa tidak bertentangan dengan pemilu langsung? Pertanyaan pertama.
Yang dipilih kan presiden kan dipilih nih.
Dia punya visi, punya segala macam.
Dipilihnya oleh rakyat tapi dinilainya oleh MPR gitu.
Kan bertentangan dengan prinsip-prinsip apa namanya pengertian prinsip seperti tadi.
Yang saya bilang presidensialisme itu artinya apa sih?
Pemerintahan yang dipimpin oleh seorang presiden yang dipilih langsung oleh rakyat.
Oke, Bang Komar. Gitu loh.
Itu bukan yang menentang presidensialisme itu?
Karena presiden itu mau presidensil ke apa pun namanya, itu melaksanakan tujuan nasional.
Tujuan negara republik ini apa?
Tujuan nasionalnya apa?
Tujuannya melindungi, mencerdaskan, dan seterusnya.
Nah, itu kan kita tuangkan dalam konstitusi kita supaya tidak presiden mengganti presiden dengan ganti juga kebijakan negara. Ya udah ada konstitusi emang.
Sampai kapan kita mencapai tujuan nasionalnya?
Mas Eko gimana perspektifnya?
GBHN dong. Ini penting sekali untuk menjaga kesinambungan bahwa presiden satu dengan presiden dua ada benang merah yang mengikat.
Memang sejak dari dulu ya.
Dalam sejarah tadi sebenarnya nggak benar juga kalau ide soal misalnya partai tunggal itu Soekarno udah sejak 45.
Sebelum PKC ada gitu.
pkc kan seribu sembilan ratus empat puluh sembilan kan
Enggak, saya nggak mau berdebat itu.
Saya hanya menerangkan aja, oke?
Pedoman pembangunan ini dulu zaman Soekarno disebut namanya plan.
Makanya kemudian untuk kesehatan ada plan Leimena.
Itu warisannya kamu tahu tuh.
Kemudian ada plan lagi.
Memang ada itu.
Cocok nggak itu diterapkan saat ini?
Saat ini pun masih itu ada RPJP gitu loh.
Perlu nggak GBHN?
Perlu nggak GBHN?
ini kan soal sweet nama aja
Karena memang ada perencanaan itu, ada perencanaan jangka panjang.
Setuju kalau itu.
Nah, kalau kemudian rencana jangka menengahnya itu yang namanya masuk RPJM gitu loh.
Jadi Anda lihat undang-undang sudah cukup?
Undang-undang RPJP, undang-undang RPJMN itu sudah cukup.
Lebih dari cukup dibanding kita harus membuka keran amandemen untuk memasukkan GBHN.
Selama ini sudah ada itu.
Selama ini udah ada itu.
dan jalan jalan aja negara kan
Tadi dasar filosofinya menurut saya memang perubahan sebuah konstitusi ini ya.
Apalagi dasar konstitusi kita ini kan dibentuk bukan antara penguasa dengan yang dikuasai tadi.
Tapi oleh masyarakat sebelum merdeka.
Nah, sehingga kemudian harus ada betul penyerapan aspirasi soal perubahan ini gitu loh.
Tidak hanya di dasar dan yang paling pokok tadi bahwa Pak Jokowi, visi misi Pak Jokowi tidak.
Ada perubahan itu.
Dia katakan bahwa saya tidak akan melakukan proses.
Saya mau ke Bang Komar.
Kenapa RPJP dan RPJMN yang sudah ada sejak zaman PSB tidak laku buat PDI Perjuangan sehingga harus ada GBHN?
Tidak laku.
Ya kurang berhasil lah.
Tahun 2024, 25 ini juga kan sudah habis ya.

Nah, kita mau ini harus kalau masuk di konstitusi ditentukan berapa, bila perlu ratusan tahun ke depan.
Maka siapa pun presiden tidak mungkin mengganti-ganti kebijakan negara. Itu.
Oke, terakhir Rocky.
Gimana? Sebentar. Oke. Kalau mengganti haluan negaranya dilakukan oleh seorang presiden yang dipilih oleh rakyat secara demokratis,
Perbedaan pandangan misalnya.
Mau bawa ke kiri, mau bawa ke kanan lah gitu.
Ya kan biasa aja kan sebenarnya begitu.
Ada yang lebih kapitalistik, ada yang lebih pro kesejahteraan misalnya.
Anda lihat konsekuensinya apa secara politik, secara hukum, secara ketatanegaraan jika melanggar?
GBHN dalam pengertian yang ideologis seperti itu harus ada agar negara tidak berubah, haluan segala macam.
Itu nggak mungkin dibikin dalam satu negara yang menganut demokrasi multipartai, itu menurut saya gitu.
Oke, nggak mungkin Pak Komar.
Hanya mungkin apabila ada satu partai saja yang berkuasa dan memastikan bahwa ke depan itu ya ini aja yang harus jalan gitu.
Berubah-ubah.
Itu tidak mungkin kalau partai politik itu punya ideologi yang berbeda.
Kita sepakat ideologi kita hanya satu, Pancasila.
Oke, Bung Rocky terakhir.
Ini saya nggak tahu apa intinya tuh.
Tapi kalau saya ambil bagian yang infotainmentnya aja.
Itu kira-kira Ibu Mega ingin mengakhiri periode sejarah politiknya dengan nostalgia kembali pada Bung Karno.
Itu manusiawi sebetulnya.
Jadi Bu Mega mau tinggalin legacy dengan berupaya untuk mengingatkan bahwa pernah ada ilmu. Apalagi begitu dong.
Definisi yang disebut garis besar haluan negara kan keren tuh kan, GBHN itu.
Lalu ditambah-tambahin sama tim PDIP bahwa itu buat supaya ratusan tahun.
Macam-macam yang nggak bisa.
Apa bikin sesuatu yang pada akhirnya juga bisa.
Dirubah di dalam konstitusi.
Ini kayak pepatah yang tidak ada akar rotan pun berguna atau tidak ada rotan akar pun berguna.
Tidak ada akar, tali rafia pun berguna itu.
Kebetulan ini bukan tali rapia, ini kita bicara masalah negara.
Yang bicara tali rafia apa rotan?
Keyakinan tentang masalah ini.
Jadi Anda boleh beda pendapat, tapi ini pendapat kami.
Tentu kami kan punya pengikut cukup banyak. Ya, memang
Kami sudah dengar.
Kalau Anda membangun logika sendiri untuk mempengaruhi publik sekarang.
Kami punya masa 17 juta lebih republik ini juga berpendapat untuk kami mengusulkan itu. Soal buat.
Oke, yang punya masa juga para calon kepala daerah yang ingin bertarung di pilkada serentak 2020.
Demokrat punya calon calon yang bagus, PDIP juga.
Mas Eko mau maju pilkada nggak tahun depan? Kita akan bahas itu. Usai jeda, kami akan segera kembali. Oke, salah satu agenda politik.
Titik utama kalau kita menatap tahun 2020 adalah Pilkada serentak 2020 dan yang paling menyita

Bisnis sesuai dengan yang mereka senangi. Dan saya nggak ingin mendorong anak-anak untuk ikut dalam proyek-proyek besar yang ada di pemerintahan.
Tapi kalau mereka memiliki keinginan untuk itu bagaimana Pak Jokowi?
Saya sampaikan enggak.
Saya sampaikan enggak.
Ini dia, ini pernyataan Presiden Jokowi tahun 2018.
Maksudnya melarang untuk berpolitik.
Sejak kecil mereka sudah diberi kebebasan untuk menentukan pilihan.
Prinsip-prinsip mereka sudah tahu semua apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Oke, saya mau ke Mas Eko yang paling.
Membuat pernyataan satu sama lain dan fakta politiknya agak kontradiksi satu sama lain. Apa kontradiksinya? Ini katanya tidak melarang berpolitik. Ya memang tidak melarang. Maksudnya melarang untuk berpolitik. Kenapa? Tidak, mereka tidak mau berpolitik begitu.
Dalam perkembangan ya, apalagi di dalam keluarga politik ya.
Saya kasih contoh ya soal Soekarno.
Soekarno mengerti politik ketika berinteraksi.
Ketika dia berinteraksi dengan Pak Cokro di rumah kosnya.
Kemudian berinteraksi dengan tamu-tamu Pak Cokro.
Tokoh-tokoh pergerakan pada saat itu.
Mungkin juga dikasih buku.
Mungkin suruh belajar, suruh berdebat, dan sebagainya.
Nah, artinya sebagai keluarga politik, anak ini juga mengerti gitu loh.
Artinya juga tumbuh kesadaran politik itu.
Keinginan untuk berubah.
Artinya kalau misalnya dalam bisnis dia yang sudah ditekuni.
Dia hanya bisa merubah hanya dengan 100 orang pekerjanya.
Tapi dengan politik.
Dengan maksudnya dengan masuk politik.
Untuk merubah kebijakan misalnya.
Dampaknya lebih luas dari itu.
Nah, ini pilihan ini yang kemudian sekarang saya kira pernah disampaikan oleh Gibran.
Itu yang menjadi satu landasan dia untuk memilih jalur politik pada saat itu.
Boleh nggak publik jadi menyimpulkan ini Ancang-ancang politik dinasti Presiden Jokowi? Problemnya apa?
Nah, Ketika Bobby.
Ini begini ya. Ini.
Ini pandangan yang para pakar dan memang hampir semuanya cenderung negatif ya.
Tapi dalam konteks diskurs politik ya.
Ini suatu yang unik.
Memang yang unik yang ada dalam dunia politik.
Bahkan kampion demokrasi Amerika pun itu hampir tokoh tokohnya itu adalah dinasti politik.
Kalau kita mau nyebutnya itu ya.
Tapi yang paling penting sebenarnya dalam ini semua adalah apa?
Pembatasan terhadap konsentrasi kekuasaan politik itu.
Misalnya soal begini.
Saya ambil contoh Amerika.
Dia tunjuk jaksanya, jaksa agungnya Robert Kennedy.
Itu yang saya maksudkan konsentrasi kekuasaan.
Dia membangun konsentrasi kekuasaan.
Dan itu tidak salah dalam demokrasi ya?
Itulah yang jadi persoalan.
Maksudnya itu dia membangun konsentrasi.
Di era Trump sekarang ini salah satu yang diimpeach.
Apa dasar untuk mengimpeach adalah dia membangun itu.
Nah, dalam konteks Gibran ini ya.
Dalam konteks Gibran ini.
Ini kan soal pilkada.
Nah, dalam soal konteks pilkada ini ya tentu di sana ada masyarakat.
Ada rakyat yang akan memilih dia.
Oleh karena itu, cara yang terbaik mereka.
Dia harus bekerja secara politik gitu loh.
Dan Gibran melakukan itu.
Justru sekarang ini yang ingin saya sampaikan.
Bahwa Gibran justru memberikan satu sign.
Satu tanda kepada tidak hanya keluarga keluarga politik.
Tapi para politisi juga.
Kalau kemudian kamu mau merebut hati rakyat.
Memenangkan sebuah pertarungan.
Kamu harus melakukan kerja politik.
Itulah Gibran gitu.
Saya mau sebelum ke Bung Rahlan yang juga punya pengalaman dengan ya kita sebut aja.
Anda sempat men-tweet sesuatu misalnya ketika momentum.
Orang itu kesel begini kali ya.
Teman-teman di PDIP ini kalau kepada orang lain ngomong-ngomong maki-maki politik dinasti.
Tapi ketika anaknya Pak Jokowi yang maju, lo kok dibener-benerin begitu.
Saya kira itu bisa dicek lah dalam diskursus publik begitu ya.
Tercatat digital semua bagaimana teman-teman pada saat menjadi oposisi itu.
Semuanya melakukan apa namanya, mendistorsi lah gitu pengertian mengenai dinasti gitu.
Secara etik ada yang salah nggak?
Atau ini wajar saja buat secara etik, secara demokrasi misalnya?
Kalau saya sih usul agar Gibran dan Bobby ya.
Majunya setelah Pak Jokowinya berhenti.
Karena kalau tidak.
Dia nggak bisa mendapatkan hasil yang sepenuh-penuhnya bersandar pada kemampuannya sendiri.
Pasti akan menimbulkan ewuh pakewuh gitu.
Pasti akan menimbulkan semacam apa namanya core gitu ya.
Untuk membantu memenangkan begitu.
Pasti akan ada soal, kalau ada mau ngomong soal etik sih ada di situ.
Kemudian orang dibuka kesempatan untuk berlomba-lomba.
Apa namanya, mengoleskan gincu politik di bibirnya gitu agar.
Agar dipandang baik oleh presiden yang sedang berkuasa begitu.
Saya tetap berpandangan bahwa apa namanya Gibran dan siapa pun juga punya hak politik.
Tetapi kan hak itu kan fakultatif ya, bisa dipakai, bisa gak dipakai.
Saya cuma usul jangan dipakai sekarang.
Bedanya dengan anaknya Presiden SBY?
Kan nggak ikutan siapa Mas Agus untuk pilkada ya, uang pilkada ya.
Kan sudah Pak SBY sudah nggak lagi jadi presiden kan majunya. 2017, Pak SBY 2014 selesai.
itu yang perlu diperhatikan oleh presiden jokowi dan keluarga yang menurut anda ya
Kalau berkenan ya mendengarkan usulan kami ya begitu, daripada mengundang persoalan begitu ya.
Mendingan Gibran dan Bobi itu menunggulah.
Nggak lama lagi kan masih juga masih sangat muda.
pilkada dua ribu dua puluh tidak hanya
Tidak hanya sekedar Bobi dan Gibran, tapi ada problem-problem lain kita akan bahas di segmen terakhir nanti.
Usai jeda tetap bersama kami.
Ya, kita di segmen terakhir ini Pilkada 2020 memang tidak hanya sekedar Bobby dan juga Gibran yang menarik perhatian, tapi
Memang itu kasus Belia yang penting untuk kita juga bahas.
Saya mau ke Bung Komarudin untuk kata penutup kita menuju pilkada serentak 2020.
Apa yang paling penting untuk kita highlight dan kita bold bersama?
Yang paling penting mari kita laksanakan pilkada tahun 2020 dengan penuh tanggung jawab sebagai warga negara.
Dan penuh damai untuk kita capai kepala daerah yang baik.
Apa yang paling penting untuk dipelajari dibanding pilkada-pilkada sebelumnya?
Yang harus dipelajari 2000.
Ya, kita banyak sekarang calon-calon anak muda dengan juga yang tadi ada masalah apa namanya?
Dinasti, ya harus hindari dinasti lah. Saya termasuk orang yang tidak setuju dengan kata dinasti.
Termasuk anak anaknya presiden jika ingin maju?
Yang itu nanti kamu yang tanya kepada presiden, jangan tanya kepada saya.
Oke, terima kasih.
Karena itu soal.
Tadi Anda sampaikan itu soal etika.
Kalau menyangkut etika dan moral itu pertanggungjawaban orang per orang, jangan tanya kepada orang lain.
Bung Rocky, begitu kan?
Oke, tepuk tangan untuk Bang Komar, Ketua DPP PDI Perjuangan yang bicara cukup lantang hari ini.
Mas Eko terakhir menjawab momentum lah, etika dong, gimana?
Dan pilkada 2020 Anda concernnya kan di Gibran dan Bobi nih sebagai keluarga dekat presiden.
Ya, etika itu kan kembali soal persepsi ya.
Nah, kalau soal formal demokrasi.
etika itu nilai bukan persepsi
Enggak, maksudnya begini, kita formal demokrasinya itu udah selesai ya.
Karena memang awalnya ada yang mengatur itu, tapi kemudian sudah dirubah oleh Mahkamah Konstitusi.
Itu artinya apa? Setiap warga negara boleh atau berhak bisa mencalonkan itu.
Nah, sekarang soal diskon.
Tadi saya sudah menjelaskan bahwa dalam politik siapa pun sebetulnya, apakah itu anak pejabat, anak presiden dan sebagainya.
Itu yang paling pokok adalah komunikasi dengan masyarakat ya.
Nah, hal yang kedua adalah soal konsentrasi dan pembatasan kekuasaan untuk tidak kemudian melakukan intervensi terhadap proses pemilihan itu.
Seberapa menjamin presiden yang punya kekuasaan, punya instrumen kekuasaan yang besar untuk tidak cawe-cawe sedikit? Tidak bisa.
Tidak bisa itu diomongkan oleh presiden.
Presiden sudah menyatakan, tetapi kemudian masyarakat juga mengawasi.
Itu yang menurut saya yang paling penting.
Karena dalam politik dinasti itu perspektifnya kan seperti politik keraton.
Bahwa kekuasaan itu diberikan tanpa ada meritokrasi.
Nah, keluarga politik ini juga melakukan meritokrasi loh.
Mereka melakukan kerja kerja politik. Baik.
Dan hasilnya ada di rakyat terpilih atau tidak nanti ya Mas Eko. Terima
Bisa tidak terpilih juga presiden yang mengatakan itu.
Eko, 2020.
Pilkada serentak, Rahlan Nasidik, apa perspektifnya?
Ya, kita mengharapkan satu pilkada yang bebas dan apa namanya adil lah gitu ya.
Jangan lagi ada pengalaman-pengalaman di masa lalu.
Di mana kekuatan-kekuatan apa namanya negara begitu ikut menentukan apa namanya proses-proses pilkada.
Itu kapan tuh, Bang?
Ya banyaklah.
Salah satunya kan itu yang kita ingat kemarin itu.
Ya, saya kira semua harus bersikap netral.
Polisi masih netral gitu ya.
Tentu di samping KPU dan semuanya itu.
Kita mau yang baik-baik aja lah.
Ya kan siapa pun yang terpilih kan juga sepanjang memang dia baik dan dipilih oleh rakyat, ya baik-baik aja lah.
Oke, terima kasih Bung Rahlan.
Rocky, 2020 politik demokrasi kita cuaca gelap, mendung, atau masuk musim semi setelah kemarin kata Anda mendung?
Udah pasti Halilintar.
Anda bayangkan pemilu pilkada itu bulan September ya.
September tahun.
Berarti kurangin 6 bulan udah panas itu.
Mulai bulan Maret udah panas pilkada itu.
Bulan Maret itu negara harus mulai bayar utang.
Krisis ekonomi mulai awal Februari itu.
Partai-partai kantongnya kosong semua itu.
Mau rampok APBN terbatas yang ada di DPR tuh.
Jadi kita mesti bayangkan itu.
Bahwa ada keadaan yang bisa memberantakkan ide demokrasi itu lewat pilkada itu tuh.
Kenapa itu potensial terjadi?
Karena tadi saya terangkan bahwa tidak ada kondisi citizenship.
Orang masih tumbuh dalam dendam itu.
Seluruh fasilitas politik masih dikendalikan negara tuh.
Anda bayangkan misalnya pilkada itu bisa seperti kejadian di Munas Golkar.
Nah, bagian itu juga akan masuk ke situ.
Mereka yang dendam pemilu hari ini, pemilu kemarin juga akan memanfaatkan itu.
Radikalisme masih akan dijadikan sebagai wacana.
Jadi saya membayangkan itu kayak di ada namanya Kampung Petir di Ciganjur situ ya.
Setiap detik ada petir di situ tuh.
Nah, bahayanya kita tidak punya penangkal petir yang mampu untuk mengatasi 30 ribu megawatt petir pilkada itu.
Jadi pilkada 2022 itu akan jadi pesta petir.
Oke, terima kasih.
Oke, kita akan lihat petirnya.
Apakah petirnya seganas dan menghasilkan positif seperti Atta Halilintar atau tidak?
Kita akan lihat tahun 2024.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya.
Terima kasih teman teman mahasiswa atas partisipasinya.
Kita sudah sampai di penghujung Kupas Tuntas malam hari ini.
Merawat demokrasi dan menjaga kebebasan harus jadi tarikan napas penting dalam politik Indonesia.
Jangan sampai kebencian ala cebong dan kampret bermetamorfosa.
Jadi makhluk-makhluk lain yang mengerikan dan menggerogoti persaudaraan kita.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.